Sebuah angkutan umum bajai yang terparkir di pinggir jalan di Pluit Raya, Penjaringan, Jakarta Utara terbakar.
Diduga api berasal dari hubungan pendek arus listrik pada bagian mesin.
Api dengan cepat menghanguskan seluruh badan kendaraan bajai yang terparkir di pinggir jalan dan ditinggal oleh sang sopir.
Menurut keterangan saksi, bajai tiba-tiba terbakar di bagian belakang kemudian merambat ke seluruh badan kendaraan.
Petugas Gulkarmat sektor Penjaringan yang tiba di lokasi langsung berusaha memadamkan api. Tidak ada korban akibat peristiwa ini.